Kantor Kesyahbandaran dan Otoritas Pelabuhan Parepare Sulawesi Selatan memastikan kapal layar motor Mujur Indah yang tenggelam di perairan Majene, Sulawesi Barat dalam kondisi layak berlayar.
Sementara itu, para anak buah kapal Mujur Indah Senin pagi sudah tiba di Pelabuhan Samarinda, Kalimantan Timur.
Berdasarkan manifest, kapal jenis GT 1057 Tarakan Kalimantan Utara memuat beras, telur, dan gula merah sekitar 157.500 kg. Itu apa namanya? Itu kan di sebentar lagi sampai.
Sementara itu, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi ketinggian gelombang di Selat Makassar sekitar 0,75 meter, relatif aman bagi dunia pelayaran.
KLM Mujur Indah berlayar dari Pelabuhan Capa Ujung, Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Minggu dini hari. Kepastian tenggelamnya kapal ini diperoleh dari keluarga korban yang menerima telepon dari salah satu ABK.
Prosedur yang harus dipenuhi oleh kapal layar motor.
Maupun kapal-kapal lain untuk memperoleh SPB, surat persetujuan berlayar dari KSOP Parepare telah terpenuhi.
Jadi artinya dari sisi kelaiklautan kapalnya maupun pengawakan itu semua sudah terpenuhi sehingga diberikan SPP dari KSOP Parepare.
Kapal kayu pengangkut sembako tenggelam di perairan Campalagian, Kabupaten Polewali Mandar, Sulawesi Barat hari Minggu.
Para awak kapal berhasil selamat dengan berpegangan di rumpun ikan milik nelayan.
Dan beginilah detik-detik penyelamatan ABK kapal Mujur Indah di perairan Campalagian, Kabupaten Polewali Mandar.
ABK kapal diselamatkan oleh kapal motor Aditya sekitar 20 mil dari bibir pantai setelah sempat terombang-ambing selama 5 jam di rumpun ikan.
Rencananya kapal Mujur Indah akan berlayar dari Pelabuhan Capa Ujung, Kota Parepare ke Tarakan dengan membawa muatan telur dan beras.
Kapal mengalami kerusakan.
Dan tenggelam setelah 5 jam berlayar.